Sementara itu setelah sempat tidak berjualan 2 hari, Saini kembali membuka warungnya.
Kisah saya ini mendapat perhatian banyak orang termasuk Presiden Joko Widodo.
Selain menerima sumbangan dari netizen, Saini menyebut mendapat bantuan 10 juta rupiah. Malahan tadi bilang katanya kalau misalnya
Dari seorang tamu yang mengaku sebagai utusan Presiden Joko Widodo.
Saini pun menyatakan sudah mengetahui adanya pengumpulan bantuan dari televisi.
Rencananya uang yang didapat akan digunakan untuk biaya kuliah anaknya dan membuka usaha baru.
Maksudnya suruh beres-beresin utangnya biar ibunya tenang, kata itu yang ngantar uang itu.
Kata Pak Jokowi suruh beres-beresin utang biar tenang.